Setelah Selasa lalu menangkap salah satu penyedia motor yang digunakan pelaku bom bunuh diri Mapolresta Solo.
Polisi masih melakukan penyelidikan terhadap salah satu terduga lainnya, yaitu HS.
Sebelumnya, HS sempat melapor ke Polresta Solo karena merasa diteror.
Tim Densus 88 anti teror kini telah menyelidiki HS, warga Blulukan Colomadu, Karanganyar.
Polisi masih mempunyai waktu hingga 7 hari untuk melakukan pendalaman mengenai kemungkinan keterlibatan HS.
Dalam kasus bom bunuh diri di Mapolresta Solo 5 Juli lalu yang dilakukan oleh Nur Rohman.
Pemeriksaan intensif terhadap HS dilakukan mulai Selasa siang, 19 Juli.
Kala itu HS mendatangi Mapolresta Solo untuk menanyakan perihal dirinya yang selalu diikuti oleh petugas Densus 88.
Dalam beberapa waktu terakhir. HS merupakan kakak kandung Arief Hidayatullah.
Terduga teroris yang terlibat dalam aksi teror Sarinah Thamrin bulan.

Kakak HS yakin bahwa adiknya tidak terlibat dalam tindakan terorisme.
Keyakinan itu muncul karena dia mengetahui kegiatan adiknya setiap hari.
HS mendatangi Mapolresta Solo atas anjuran pihak keluarga.
Sabtu itu sudah klarifikasi ke Polres bersama teman-teman FPI. Kronologisnya sudah diceritakan di sana dan sewaktu-waktu diminta keterangan bersedia untuk dipanggil. Keluarga sudah kooperatif, insya Allah sudah kooperatif dan menunggu misalnya sewaktu-waktu ada panggilan untuk diminta keterangan sudah bersedia. Pihak keluarga HS merasa mendapatkan teror dari petugas kepolisian karena selalu dibuntuti.
Rumah mereka diintai sejak kejadian bom bunuh diri di Mapolresta Solo awal Juli lalu.